Pintu rumah kebuka. Kalau dia mau pulang, pulang aja sana.
Sombong. Mentang-mentang merasa jadi orang kaya.
Tapi ingat, Mas, kaya dengan hasil riba dan jadi lintah darat itu hukumnya dosa, Mas.
Orang susah ya malah lebih sombong.
Udah minta gratisan, malah nyumpahin lagi.
Usalli salat al janazati ala hadha.
Al-mayyit fardhu kifayatin imaman. Lil.
Allahu Akbar.
Tumben nih, tanah keras banget nih digali nih. Baik dosa kali ini orang. Ah, lo kalau ngomong.
Hati-hati lu. Ye, abang kayak gak tahu Bang Arman aja orangnya gimana.
Kok ada air, Bang? Kayak air darah ini. Iya, Bang, ini darah, Bang. Darah ini. Aduh. Tuh kan, bener kan? Darah tuh makin banyak tuh. Iya, Bang.
Assalamualaikum, Pak Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu Pak Ustadz. Ya. Kuburan.
Oke, rombongan ikutin, tapi jangan tergesa-gesa ya.
Pengen jenazah suami saya cepat-cepat dikuburkan, Pak Ustadz. La haula.
Kita beriman kepada ketentuan Allah, baik itu yang baik maupun yang buruk.
Ma min khairin wa syarrin illa minallah. Tidak ada sesuatu kejadian.
Hingga yang terkecil sekalipun, baik itu sesuatu yang buruk ataupun tidak, itu dari Allah.
Subhanahu wa taala. Banyak kejadian yang tentu harus membuat kita bisa mengambil hikmahnya.
Mbak Lastri, mohon maaf, bukannya saya tidak sopan. Apakah banyak hal yang saya tidak tahu tentang
Bagaimana sepak terjang kehidupan di masa silamnya Bapak Arman. Jadi sebenarnya suami saya sepanjang
Hidupnya sering menzolimi dan menyakiti banyak orang, Pak Ustadz. Dan suami saya juga.
Jangan, Juragan. Saya mohon jangan dibawa semuanya, Juragan. Cuman itu doang barang yang kami punya.
Juragan. Makanya kalau barang nggak mau disita, bayar tuh hutang. Tapi kan juragan, semuanya kan
Ya Allah, jangan. Ayo. Jangan, jangan, jangan.
Eh, Bu, dengar ya. Kalau nggak bisa bayar hutang, jangan ngutang.
Turunin semua barang.
Taruh di gudang, susun yang rapi.
Baik, Bos. Baik, Bos. Baik, Bos.
Mas, sampai kapan kamu melakukan perbuatan keji seperti ini, Mas? Ini sama aja kayak riba, Mas.
Tahu apa kamu soal Rima?
Dari Ustadz di pengajian aku, Mas. Dan riba itu dosanya sangat besar. Jadi berhentilah bermain riba sebelum Allah murka sama kamu, Mas.

Kamu udah berani ceramain suami. Mulai besok.

Kita nggak ada yang tahu, Mas. Jadi lebih baik kamu berhijrah. Dan
biar ibu terijanya

Itu hijrah? Hah?
Apa itu hijrah?
Hijrah, hijrah, hijrah. Memang.
Bicara seperti ini.
Aku gak mau kamu terjerat dosa.
Jangan sok tahu kamu, sini bangun kamu. Sini.
Kamu mendingan siapin.
Air.
Armannya ada, Kak.
Ya Allah, kamu kenapa?
Ya udah masuk dulu yuk.
Cerita sama kakak.
Kenapa kamu cari Mas Arman?
Aku butuh uang, Kak.
Kan kakak tahu sendiri.
Mas Iwan udah lama kagak.
Kami itu mau buka usaha kecil-kecilan, Kak.
Tapi kami nggak punya modal, Kak.
Dan Mas Iwan tuh selalu marah-marah, Kak.

Kakak udah bilang.
kakak udah bilang
Aku mau minjem modal sama kamu.
Kakak kamu nggak bisa minjemin uangnya.
Kalaupun kamu mau,
Dan itu pun harus ada jaminan barang.
Ada emang barangnya?
Ningsih kan.
Kalau adik kamu setuju dengan persyaratan aku,
Tapi kalau enggak,
Tuh, pintu rumah kebuka.
Kalau dia mau pulang, pulang aja sana.
Mentang-mentang merasa jadi orang kaya.
Tapi ingat, Mas.
Kaya dengan hasil riba dan.
Jadi lintah darat itu.
Hukumnya dosa, Mas.
Orang susah ya malah lebih sombong.
Udah minta gratisan.
Malah nyumpahin lagi.
Kalau adik kamu setuju dengan
Sombong. Mentang-mentang merasa jadi orang kaya.
Tapi ingat, Mas, kaya dengan hasil riba dan jadi lintah darat itu hukumnya dosa, Mas.
Orang susah malah lebih sombong. Udah minta gratisan, malah nyumpahin lagi.
Mas, jangan kasar gitu sama perempuan. Gimana pun ini sini adik aku.
Bodoh amat. Emangnya kenapa kalau dia adik kamu? Punya hak dia nyumpahin aku.
Mas, jangan, Mas.
Ya Allah, Mas, jangan.
Keluar kamu dari rumah ini. Keluar!
Mas! Cukup, Mas. Jangan kasar sama adikku, Mas. Cukup!
Eh, minggir kamu ya, jangan ikut campur.
Papa, jangan galakin ibu.
Kamu anak kecil ngelawan sama orang tua. Kurang ajar kamu.
Mas, mas, jangan, jangan pukul anak kita.
Anak sama ibu sama aja ngelawan terus. Masuk! Masuk sana!
Hei, kamu pergi.
mas mas mas maaf mas ispah
Buat adik kamu. Ngapain?
Dia harus balikin.
Dan jaminannya harus barang berharga yang dia punya.
Aku gak mau ngelakuin hal itu, Mas.
Oh ya udah kalau kamu nggak mau.
Jangan kasih apa-apa ke adik kamu.
Ningsih itu adik kandung aku satu-satunya, Mas.
Adik ipar kamu, Mas.
Nggak ada yang namanya saudara.
Siapa pun yang mau pinjam uang ke kita,